Halo, selamat malam. PDI Perjuangan.
Belakangan rajin melakukan lawatan.
Mulai dari Gondang Dia hingga ke Hambalang.
Kunjungan para ketua umum partai itu.
Demi pemilu 2024 mendatang.
Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Menitipkan pesan lewat putrinya Puan Maharani.
Untuk menjajaki koalisi.
Namun dibalik pesan yang dititipkan,
Apakah ini menjadi sinyal?
Keputusan mengusung capres-cawapres.
Yang menjadi hak prerogatif ketua umum.
Akan jatuh kepada Puan Maharani?
Dan apakah itu berarti
Modal elektabilitas tinggi Ganjar Pranowo.
Akan begitu saja diabaikan.
Panggung lawatan politik PDI Perjuangan.
Dalam 1,5 jam ke depan.
Akan membahas pilihan politik PDI Perjuangan.
Di antara Ganjar dan Puan.
Penetapan rekomendasi nama-nama.
Bakal calon presiden Republik Indonesia.
Pada pemilu 2024.
Pimpinan dari PDI Perjuangan.
ibu puan maharani

Tidak ada di dalam PDI Perjuangan.
Itu yang namanya.
Main dua kaki.
Karena saya diberi oleh kalian.
Sebuah hak yang namanya hak.
Hanya ketua umum yang menentukan.
Siapa yang akan menjadi
Calon presiden dari PDI.

Jadi bukan karena Mbak Puan anak saya, enggak.
Susah loh dia bisa jadi ketua.

Lah, kelihatan toh?
Kelihatan toh sing lanang.
Tepuk tangannya wah.
Iya deh, jengkel banget deh.
Kadang-kadang saya suka.
Maaf ya, ini nggak boleh ada.
Hadirin, kembali kita sambut.
Ketua Umum kita tercinta.
Calon presiden yang akan diusung PDI Perjuangan.
Hingga saat ini masih menjadi teka-teki.
Hanya ketua umum yang menentukan.
Siapa yang akan menjadi
Meskipun Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri menekankan.
Bahwa keputusan nama capres dan cawapres adalah hak prerogatifnya.
Namun belakangan, Ketua DPP PDI Perjuangan Puan Maharani
Diberikan mandat untuk melakukan lawatan politik.
Ke sejumlah ketua umum partai.
Nanti saya juga sudah ditugaskan oleh Ibu Ketua Umum sebagai Ketua DPR.
Akan bersilaturahmi dengan semua ketua umum.
Setelah berkunjung ke Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh di Nasdem Tower, Jakarta.
Puan Maharani melanjutkan safari politiknya ke kediaman Ketua Umum Partai Gerindra, Prabowo Subianto.
Di Hambalang, Jawa Barat pada Minggu pagi.
Keduanya tak menampik kemungkinan jika dapat berpasangan pada Pilpres 2024.
Dalam kesempatan ini, Prabowo Subianto juga berkesempatan mengajari Puan berkuda.
Dengan hewan kesayangan miliknya.
Demi kebaikan bangsa dan negara, kenapa tidak?
Tentunya ini masih perjalanan masih panjang, ya kan.
PDIP harus memikirkan Gerindra dan.
Tapi bagi kita, demi apa pun, demi kebaikan bangsa dan negara.
Kami siap laksanakan.
Ya, semua itu menurut saya.
Semuanya itu ada kemungkinannya ya Mas Bowo ya.
Tidak ada yang tidak mungkin di politik.
Demi kemajuan bangsa dan negara.
Kalau kemudian ada pesan atau tidak dari Bu Mega.
Nggak mungkin saya ada di sini kalau nggak bawa pesan.
Dan pesennya itu cuma saya dan Mas Bowo yang tahu.
Karena kalau nggak ada rahasianya nggak seru dong.
Kalau saya dalam keputusan kongres partai.
Mandat dari Megawati kepada Puan untuk membawa pesan dalam safari politik ke Ketua Umum Parpol.
menjadi panggungnya untuk puan bawang
Panggung politik tersendiri bagi Puan.
Karena dianggap sebagai representasi dari ketua umum.
Hak yang namanya hak prerogatif.
Meskipun begitu, elektabilitas Puan masih jauh ketinggalan.
Bila dibandingkan dengan elektabilitas Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Sebagai kader PDI Perjuangan yang juga digadang-gadang akan maju dalam Pilpres 2024.
2024 mendatang. Monggo untuk Bapak Ibu sekalian yang berada di luar.
Dalam survei yang dilakukan oleh Lembaga Survei Indonesia pada 13 sampai 21 Agustus 2022 menunjukkan.
Elektabilitas Puan tidak menggembirakan.
Pada simulasi 19 nama semi terbuka.
Sementara untuk simulasi tertutup 31 nama calon wakil presiden.
Namun elektabilitas tinggi tidak menjadi jaminan untuk Ganjar mendapatkan tiket berkompetisi dalam Pilpres.
Hal itu sejalan dengan pernyataan Presiden Joko Widodo pada rapat pimpinan nasional relawan pendukung Jokowi Bravo 5.
Di Jakarta, 26 Agustus.
Silam. Belum tentu yang elektabilitasnya tinggi itu diajukan oleh partai atau gabungan partai.
Kalau mereka nggak mau gimana?
Oleh sebab itu, sekali lagi, ojo.
Lantas apakah Puan Maharani berhasil mendongkrak elektabilitas setelah melakukan safari politik?
Atau Ganjar Pranowo yang mendapatkan tiket untuk nyapres dengan modal elektabilitas.
Tinggi. Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show dan kita akan masuk ke
Segmen Electionpedia, kita akan menganalisis bagaimana elektabilitas seorang Puan Maharani.
Ganjar Pranowo dan PDI Perjuangan. Kita akan bahas bersama dengan Direktur Eksekutif dari
Lembaga Survei Indonesia sudah bersama saya pada malam hari ini, Mas Jayadi Hanan. Selamat malam.
Mas Jayadi. Malam, Mbak Rifana. Oke, kita akan langsung bahas ini hasil survei LSI yang paling baru. Iya.
Sampai 21 Agustus 2022 ya Mas ya. Jadi baru pertama diulas di sini nantinya ya. Dan ini ada pilihan.
Partai DPR RI. Ini elektabilitas.
Partai untuk pemilu 2024. Kita lihat, bisa dijelaskan mungkin Mas di partai-partai mana saja.
Yang unggul begitu? Untuk nomor satu masih belum berubah ya. Selama 2 tahun terakhir kita melakukan.
Tracking survei masih PDIP, elektabilitasnya itu bergerak antara 22 sampai 27. Nah, ini sekarang kita
Mendapatkan 26,6. Kemudian 2 dan 3 itu sering kali ganti-gantian. Kadang-kadang kita mendapatkan
Golkar nomor 2, Gerindra nomor 3 atau sebaliknya.
Lihat slide berikutnya karena ini baru 5 yang teratas ya, jadi nggak banyak berubah ya. Belum.
Banyak berubah. Hanya Demokrat langsung melejit begitu ya di posisi nomor 4 tadi. Demokrat di tadi.
Di posisi nomor 4. Ya, melejit kan artinya ya. Nah, ini yang berikutnya silakan Mas Kemudian
PKS di angka 6, ini juga tidak berbeda jauh dengan PKB. Kemudian partai-partai yang
Kita nggak tahu ya. Kemudian Nasdem, baru diikuti Perindo dan PAN. Yang menarik itu Perindo sama
PAN mirip posisinya, Perindo 2,3, kemudian PAN 2,0. Apakah ini kemudian, tapi kalau kita hitung dengan
Menggunakan margin of error, ya. Partai-partai kecil seperti PAN itu biasanya menengah kecil.
Maksud saya itu cenderung berada di atas margin of errornya. Jadi kalau misalnya 2 berarti kemungkinan.
Realnya itu dia di angka sekitar 4 sampai 5. Oke. Ini Perindo berarti newcomer ya, dia langsung menyodok.
Ke posisi 9 berarti ya? Ya, Perindo akhir-akhir ini memang agak berada di posisi yang antara 8.
Kadang 7 gitu ya. Kita lihat apakah ini akan terus berlangsung. Tapi saya kira masuk akal karena
Perindo kan sebetulnya partai lama. Cuman non parlemen gitu ya. Kemarin bedanya juga cuma
1 juta suara ya dengan P3 pada pemilu 2019. Saya ingin kembali lagi ke slide yang pertama. Mungkin.
Bisa dilihat slide yang pertama, pilihan partai DPR RI. Saya ingin tahu kenapa PDI Perjuangan.
Angkanya bisa setinggi ini, 26,6%. Apakah ini ada faktor elektabilitas tokoh-tokohnya yang memang
Cukup tinggi di puncak survei atau
Sistem kaderisasi atau memang bagaimana, Mas? Yang paling utama itu adalah elektabilitas PDIP.
Itu biasanya bergerak seiring dengan tingkat kepuasan masyarakat kepada Jokowi. Karena.
Wajah utama PDIP di pemerintahan saat ini adalah Pak Jokowi ya. Kalau tingkat kepuasan kepada
Sedikit agak naik. Mei lalu itu kan di angka 64 persenan, PDIP di kisaran 22.
Jadi itu faktor utamanya, tentu ada faktor-faktor yang lain ya. Oke, jadi ada korelasinya.
Antara tingkat kepuasan publik terhadap pemerintahannya Presiden Jokowi dengan elektoralnya PDI Perjuangan.
Cukup tinggi, tidak berpengaruh banyak terhadap elektoral partainya? Justru ke Partai Gerindra itu.
Adalah partai yang sangat identik dengan Pak Prabowo. Karena Pak Prabowo itu performanya cukup baik di pemerintahan ya.
Dan beberapa survei mengkonfirmasi itu, maka posisi Gerindra masih antara 2 dan 3 gitu posisinya. Jadi.
Saya kira asosiasi masyarakat dengan antara Gerindra dengan Prabowo itu masih kuat, maka gerak apa kalau.
Prabowo tidak melakukan kesalahan, itu biasanya akan berpengaruh tetap positif kepada Gerindra. Cuman memang.
Kalau kita perhatikan, suara PDIP satu-satunya partai yang memiliki suara lebih tinggi di survei dibandingkan pemilu 2019 itu hanya PDIP.
Yang lain kan mirip atau lebih rendah dari pemilu 2000.
Yang stabil itu PDI Perjuangan ya?
Bukan, kalau PDIP cenderung di atas.
Dia di atas. Itu antara karena dia punya figur tadi Jokowi.
Nah, partai-partai lain kan memang belum bergerak secara masif sampai tingkat ke bawah ya. Karena yang menentukan elektabilitas partai itu kan selain tokohnya.
Juga adalah bagaimana konsolidasi partai, kemudian gerakan dari calon-calon anggota legislatif.
Di setiap dapil. Dan itu kan belum sekarang.
Nanti kita akan, dugaan saya, kita bisa akan melihat dinamika yang lebih tinggi dalam pergerakan suara antar partai ini, terutama yang di bawah PDIP.
Oke, tapi seberapa tinggi sebetulnya kotel efek tokoh begitu ya, tokoh-tokoh di internal PDI Perjuangan seperti Ganjar Pranowo dan juga Puan untuk menyumbang suara elektoralnya PDI Perjuangan?
Juga relatif stabil begitu ya. Artinya kotel efeknya tidak terlalu berpengaruh terhadap partai sebesar PDIP. Gini,
Dan kita analisis menggunakan korelasi statistik, kita menemukan bahwa ada hubungan antara tingkat suara untuk calon.

2019 kenaikan suara PDIP kan sedikit.

Yang Anda sebut. Kenapa?
Karena kan calonnya sama Pak Jokowi, sehingga coattail effect untuk.
Tidak begitu berpengaruh ya.
Kotel efek itu sudah didapat oleh PDIP di pemilu 2014.
Karena tidak ada peristiwa yang lebih besar di pemilu 2019, maka kotel efek untuk PDIP di 2019 itu mirip dengan yang dia peroleh.
2014.
Saya ingin tahu apakah kotel efek tokoh-tokoh yang sekarang berada di puncak survei, terutama tokoh-tokoh PDI Perjuangan bisa mendongkrak suara PDI Perjuangan.
Kita lihat di slide nomor 3, simulasi 19 nama semi terbuka untuk calon presiden.
Ini bisa dijelaskan angkanya kayaknya nggak banyak berubah ya, Mas?
Ya betul, angkanya tidak banyak berubah. Kita boleh sebut ada tiga divisi lah ya.
Divisi 1 atau tier 1 masih tiga nama, Ganjar, Prabowo, dan Anies.
Selisihnya itu juga tidak begitu banyak.
Itu di bawah dua kali margin of error.
Jadi tidak terlalu signifikan sebetulnya.
Apalagi kalau dibandingkan dengan Pak Prabowo.
Jadi nomor satu dan nomor dua sebetulnya secara statistik tidak bisa dibedakan.
Tapi ini tier 1 dan ini sudah kita temukan begini posisinya kurang lebih untuk tiga nama ini sejak 2 tahun terakhir.
Jadi belum ada pergerakan yang terlalu signifikan.
Di papan yang agak bergerak cukup tinggi.
Cukup berubah itu Ridwan Kamil.
Biasanya Ridwan Kamil itu di bawah ahy atau kadang-kadang di bawah Sandi Uno ya.
Tapi Ridwan Kamil selama setahun terakhir cukup tinggi untuk papan tengah.
Nah, setelah itu baru yang di luar 10 besar.

1,3% gitu ya. Saya lupa itu nomor berapa.
Kalau nggak salah nomor 9 atau nomor 10 gitu.
Tapi ini berarti tiga nama ini.
Yang teratas Ganjar, Prabowo dan juga Anies selama 2 tahun terakhir angkanya stagnan.
Ini faktornya kenapa, Mas Jayadi?
Ya karena tidak, pertama mereka belum resmi dicalonkan.
Yang kedua, apa namanya, memang kalau Ganjar dan Anies itu kan tingkat popularitasnya masih bergerak. Ya.
Ganjar misalnya baru mulai naik.
Belum mencapai angka 100%.
Kemudian juga apa namanya belum jelas apakah mereka akan maju atau tidak.
Karena kan tiketnya ada di partai.
Jadi sehingga para pemilih masih, kalau kita perhatikan itu masih cukup banyak yang undecided ya.
Yang tidak tahu tidak jawab. Tidak jawab.
Belum menentukan pilihan ya.
Dan itu kan kita tidak tahu distribusi suaranya ke mana.
Kalau dia proporsional ya kira-kira ke sini juga gitu kan.
Kalau proporsional, tapi kita nggak tahu.
Kita lihat yang simulasi berikutnya.
Ada simulasi tertutup 31 nama calon wakil presiden.
Ini menarik nih.
Nah ini tadi saya bilang biasanya apa namanya Ridwan Kamil itu di bawah Anies Baswedan atau di bawah Sandi Uno.
Tapi kali ini untuk simulasi cawapres dia di nomor satu untuk cawapres ya.
Baru kemudian diikuti nama-nama lain, Anies, Sandi, Ganjar, Erik, AHY, Prabowo, dan Puan.
Puan untuk cawapres angkanya meningkat sedikit.
Mungkin kalau misalnya nama Ganjar tidak ada di situ, ada kemungkinan Puan itu naik sedikit.
Tapi belum tentu semuanya pindah ke situ.
Karena pemilih Ganjar kan ada juga yang non PDIP.
Jadi yang non PDIP belum tentu semuanya ke Puan Maharani.
Tapi probability di antara semua tokoh-tokoh perempuan untuk Puan Maharani ini seperti apa?
Untuk posisi cawapres.
Ada satu nama lagi yang bersaing dengan Mbak Puan.
Oh, justru Bu Khofifah, berapa itu angkanya?
Lupa saya, tapi sedikit di atas, kira-kira di atas Mbak Puan.
Sekitar 3 atau apa, saya lupa.
Oke, jadi ada Ibu Khofifah dan juga Mbak Puan Maharani ya, dua perempuan tinggi angkanya untuk cawapres. yang paling
Untuk cawapres begitu ya.
Kembali lagi mungkin ke slide yang sebelumnya, tadi saya lupa slide simulasi tertutup 19 nama.
Dengan memasang baliho, safari politik ke mana-mana, kemudian turun ke daerah.
Jadi belum ada peningkatan.
Kita track di situ ada kenaikan dari segi popularitas Mbak Puan.
Sekarang sudah 70-an persen saya kira kalau nggak salah.
Sudah sedikit tidak terlalu jauh berbeda dengan Pak Ganjar ya.
Nah, cuman memang tingkat likability-nya yang agak tidak setinggi Pak Ganjar atau setinggi Anies.
Atau setinggi Ridwan Kamil misalnya.
Itu saya kira salah satu alasannya.
Ya mungkin apa namanya, kualitas apa itu komunikasi politiknya mungkin harus ditambah.
Itu mungkin yang menjadi alasan antara lain kenapa Mbak Puan sekarang kan dipercaya untuk melakukan komunikasi politik ke berbagai tokoh. Ya.
Dan kalau berkomunikasi politik ke berbagai tokoh itu kan juga akan dilihat oleh masyarakat.
Jadi pengaruhnya bukan hanya ke tokoh itu, tapi juga ke masyarakat.
Mungkin itu nanti bisa jadi ada pengaruhnya.
Tapi seberapa signifikan pengaruhnya?
Apakah bisa mendongkrak dalam waktu yang cukup pendek ini?
Karena kan waktunya udah pendek juga ya Mas ya.
Oktober 2023 sudah pendaftaran untuk capres dan juga cawapres. Apakah bisa?
Masih ada waktu satu tahunan ya.
Kita lihat apakah itu akan berubah dengan cukup drastis atau tidak, kita belum tahu.
Oke, nanti kita akan bahas lebih dalam soal peluang.
Kalau misalnya tadi secara statistik sudah kita bahas ya.
Tapi ini peluangnya.
Percuma punya elektabilitas tinggi.
Tapi tidak bisa dapat tiket.
Dan percuma punya tiket tapi elektabilitasnya juga tidak tinggi.
Itu yang menjadi dilema mungkin di PDI Perjuangan akan memilih siapa.
Puan Maharani atau Ganjar Pranowo.
Dan fungsinya untuk safari politik ini sebetulnya untuk siapa?
Kita akan bahas nanti dengan para narasumber.
Usai jeda, jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
Anda masih menyaksikan Political Show.
PDI Perjuangan menjadi satu-satunya partai yang bisa mencalonkan sendiri capres dan cawapres pada pemilu 2024.
Namun PDIP enggan sendiri dan berkelana mencari teman koalisi dengan melakukan safari politik yang dipimpin langsung oleh Putri Megawati, yakni Puan Maharani.
Sementara itu ada kader banteng Ganjar Pranowo yang elektabilitasnya melejit namun mesti bersaing ketat dengan Puan Maharani.
Kepada siapa?
Kemudian tiket pencalonan PDI Perjuangan akan diberikan karena PDI Perjuangan sedang berada di antara dua pilihan, Puan atau Ganjar.
Nah, malam ini kita akan langsung membahasnya dengan para narasumber yang sudah hadir bersama saya di studio. Akan saya sapa.
Yang pertama jauh-jauh datang dari Jember, terima kasih loh sudah meluangkan waktu.
Wasekjen PDI Perjuangan Mas Arief Wibowo.
selamat malam mas arief
Selamat malam, Mbak Rifana.
Ada Direktur Eksekutif Lingkar Madani, Bung Ray Rangkuti.
Selamat malam, Bang Rey.
Ketum Kornas Ganjaris. Wah, udah pakai kaos Ganjaris loh.
Ini aduh, ini udah dijual bebas.
Dijual di online.
Oke, dijual di online langsung promosi. Mas Eko Kuntadi, selamat malam Mas Eko.
Dan masih bersama dengan Direktur Eksekutif LSI, Mas Jayadi Hanan. Terima kasih masih bergabung.
Jadi saya akan menyapa juga nanti teman-teman dari Dewan Eksekutif Mahasiswa UIN Jakarta yang menyaksikan secara virtual diskusi kita.
Dan nanti teman-teman mahasiswa bisa memberikan pertanyaan.
Ataupun memberikan tanggapan. Jadi di setiap episode dari Political Show kita selalu melibatkan partisipasi publik.
Teman-teman mahasiswa ataupun komunitas itu bisa ikut menonton, bisa ikut memberikan pertanyaan ataupun tanggapan atas topik yang sedang kita bahas.
Saya langsung ke Mas Arief. Mas Arief, ini menarik sekali bahwa Ketua Umum Anda, Ibu Megawati Soekarno Putri, sudah mendelegasikan putrinya Mbak Puan Maharani untuk melakukan safari politik.
Kemudian berkomunikasi dengan ketum-ketum partai politik. Kenapa harus Mbak Puan sih? Kenapa nggak Sekjen? Kenapa?
Itu kan perintahnya ketua umum. Ketua umum tentu punya banyak pertimbangan ya, kenapa harus Mbak Puan yang diminta untuk menyampaikan pesan dari ketua umum, dari Bu Mega kepada seluruh pemimpin partai.
Tetapi secara prinsip sebenarnya begini, itu soal penugasan saja. Kita ini kalau di internal PDI Perjuangan dikenal sebagai apa yang disebut petugas partai.
Siapa pun yang diperintah ketua umum ya dia harus menjalankan sehormat-hormatnya, sebaik-baiknya seluruh perintah.
sebaik baiknya seluruh perintah ketua umum
Dan itu sebenarnya berangkat dari satu pemikiran tentang bagaimana negara dan bangsa Indonesia dikelola ke depan lebih baik, terutama pasca Presiden Joko Widodo.
Itulah sebabnya maka meskipun kami dinilai oleh banyak pihak sebagai partai yang satu-satunya punya boarding pass.
Artinya bisa mengusung calon presiden, calon wakil presiden sendiri, tetapi tetap ada konteks, ada kepentingan yang lebih besar, national interest kita.
Menyangkut hal-hal yang pokok, yang fundamental, menjaga Pancasila, konstitusi, kebinekaan, NKRI, dan seterusnya.
Nah, oleh sebab itu maka kita harus berpandangan pada aras itu. Karena itu kita berkepentingan untuk bagaimana republik ini kita jaga dengan sebaik-baiknya.
Bahkan berulang kali kami sampaikan, sekalipun kita bisa mencalonkan sendiri, tetapi ada hal yang lebih besar.
Di mana kita harus bersama-sama dengan kekuatan yang lain. Karena kita sadar keinsafan kita cukup untuk itu bahwa mengelola bangsa ini tidak bisa sendirian.
Artinya PDIP tidak mau sendiri, makanya harus berkoalisi pada pemilu dua ribu sembilan belas.
Karena kita berpikir berdiri di atas kepentingan yang lebih besar, kepentingan nasional kita. Jadi lebih dari sekedar soal kepentingan partai kami.
Oke, nanti saya akan bahas kenapanya tadi Mbak Puan Maharani yang dipilih. Saya akan tanya ke Bang Rey, tapi nanti saya ingin tanya dulu kenapa safari politiknya harus ke partai
Partai yang sudah punya kedekatan dengan partai yang lain.
Seperti safari politik ke Nasdem yang sedang PDKT dengan Demokrat dan juga PKS. Kemudian kenapa safari politiknya ke Gerindra yang sudah koalisi ke PKB?
Kenapa ganggu-ganggu hubungan orang sih, Mas? Nah, itu kalau kata anak muda kenapa harus ganggu-ganggu hubungan orang?
Berpandangan seperti itu artinya pandangannya pandangan yang

Secara politik tentu patut diduga adalah para pihak.
Yang tidak, mohon maaf, yang belum berpikir tentang bagaimana bangsa dan negara ini dikelola lebih baik ke depan.
Nah, bagi kami adalah soal yang prinsip yang fundamental tadi.
Ya, bahwa kemungkinan akan ada koalisi koalisi yang dibentuk oleh partai partai itu bisa saja.
Tetapi apakah itu menjadi koalisi yang sifatnya permanen, tentu kami juga berpikir sesuatu yang dinamis.
Nah, apakah nanti safari politik PDI Perjuangan akan menghasilkan koalisi bersama?
Pdi Perjuangan juga belum tentu juga dinamis juga.
Tetapi begini, kita ingin membangun satu komitmen yang jauh lebih penting, lebih besar misalnya.
Menyangkut hal yang fundamental tadi, apakah menguatnya kelompok konservatif fundamentalis ya.
Apakah ancaman ancaman terhadap NKRI, terhadap kebinekaan kita harus kita biarkan di masa-masa yang akan datang?
Nah, pada visi itulah kita ingin bangun komitmen itu.
Pada visi itulah siapa pun nanti yang jadi presiden, jadi wakil presiden dan seterusnya.
Tetap pada berdiri di atas landasan negara ini didirikan pada tanggal 17 Agustus 1945.
Jadi menyangkut nasionalisme Indonesia, kebangsaan Indonesia itulah yang ingin kita kuatkan. Oke.
Soal kekuatan fundamentalis tadi di highlight ya. Nah, partner koalisinya yang dicari yang seperti apa?
Ya tentu yang dalam dialog itu ya, tentu yang ada dalam kesepahaman bersama PDI Perjuangan. Ya.
Nah, siap partai-partai manakah?
Tentu prosesnya masih cukup panjang ini sampai dengan bagaimana seluruh partai apakah berkoalisi ataukah secara sendirian menentukan capres cawapresnya ke depan.
Tetapi seperti yang disampaikan Mbak Puan, supaya di dalam menghadapi pemilu 2024 kita semua memiliki keinsafan.
Kapan kita harus bertanding, kapan kita harus bersanding, dan tidak ada masalah apa pun yang timbul dari perhelatan yang terjadi pada pemilu.
2024. Kekhawatiran publik kita tentang terbelahnya dua kekuatan besar di republik ini supaya juga tidak terulang lagi.
Oke, jadi artinya PDIP nggak pengen dua paslon, supaya tidak terbelah kan sebaiknya lebih dari dua paslon.
pdip gak pengen
Belum tentu, ini menyangkut keinsafan saja. Kalau keinsafan kita terhadap republik ini kuat, bahwa republik ini didirikan bukan sekedar untuk kepentingan sesaat, tapi kepentingan jangka panjang menjaga Indonesia kita.
Saya kira kalau itu menjadi kesadaran atau keinsafan bersama, maka kita pun akan secara teguh, akan.
dan saya kira itu untuk menjaga itu semua
Oke, tapi sekjennya udah ngomong kalau bisa hanya dua paslon aja. Sekjen Anda udah ngomong dua paslon aja. Ini sama nggak atau pendapat pribadinya?
Ya, pandangan sekjen itu pandangan yang tentu memiliki rasionalitas argumentasi tertentu. Tetapi sekali lagi keputusan tentang capres-cawapres, bahkan keputusan tentang koalisi strategis adalah menjadi prerogatif ketua umum partai, Ibu Megawati Soekarno.
Itu tadi Mbak Puan itu sebagai petugas partai. Jadi apa pun yang diperintahkan oleh Ketua Umum PDI Perjuangan ya sebagai petugas partai harus bisa menjalankan. Tapi di antara semua petugas partai yang disuruh untuk melakukan safari politik, melakukan komunikasi politik itu putrinya.
Anda melihat ada upaya untuk mendongkrak sosoknya Puan Maharani ataupun menyorongkan sosoknya Puan Maharani ke publik atau ke kontestasi atau gimana sih, Bang Rey?
Ya nggak ada penjelasan yang lain kecuali itu menurut saya.
Apa penjelasannya yang lain?
Jadi sinyalnya makin terang.
Kenapa harus silaturahmi ke semua tokoh tokoh partai politik?
Ya, salah satu yang penting itu kan silaturahmi itu mau tidak mau menimbulkan efek pemberitaan kan. Jadi itu penting menurut saya bagi Ibu Puan untuk terus menerus menjadi pemberitaan di semua media sosial macam-macam dan seterusnya dalam konteks untuk menaikkan popularitas.
Yang kedua juga untuk mencitrakan bahwa beliau ini bisa diterima oleh semua orang.
Jadi Partai Nasdem.
jadi partai nasdem kemarin kemudian dengan prabowo
Dengan ini, dengan itu, mungkin juga dengan apa namanya PKS macam-macam akan disilaturahmi oleh Ibu Puan dalam kerangka untuk menunjukkan bahwa beliau bisa diterima oleh semua kelompok yang selama ini seolah-olah ya bahkan bisa berseberangan secara emosional ya, bukan secara politik.
Misalnya Ibu Mega dengan Pak Surya Paloh kan dianggap nggak akrab kan.
Ibu Mega dengan Pak SBY gitu kan nggak diakrab.
Tapi dengan masuknya Ibu Puan ketemu dengan Pak Surya Paloh, itu yang saya sebutkan tadi untuk meruntuhkan semua bangunan image yang dilayangkan ke PDI Perjuangan bahwa seolah-olah masalah pribadi menjadi masalah partai.
Nah, dimunculkanlah tokoh Ibu Puan yang bisa berdialog dengan semua orang.
Dan image itu penting untuk menjaga itu tadi bahwa Ibu Puan ini kan pada tingkat tertentu misalnya diasosiasikan sebagai orang yang terlalu kuat soal apa yang kita sebut NKRI nya gitu.
Nah, sementara pada tingkat tertentu ya PDI dan mungkin juga Ibu Puan membutuhkan suara kelompok yang berada di barisan yang setengah kanan meskipun tidak terlalu kanan sekali gitu.
Dalam rangka itulah kemudian dibangun image image ini bahwa beliau bisa diterima semua kalangan, macam macam dan seterusnya gitu.
Gak ada penjelasan yang lainnya kecuali itu, karena lagi-lagi mestinya tugas-tugas yang seperti ini kan kalau nggak dilaksanakan oleh ketua umum ya dilaksanakan oleh wakil ketua umum atau dilaksanakan oleh sekjen.
Kenyataannya nggak dilaksanakan.
Jadi sinyalnya makin terang.
Makin terang itu diberikan justru kepada Ibu Puan yang tugas utamanya sebenarnya adalah memimpin 560 atau 70 anggota DPR.
Dalam jabatannya sebagai ketua DPR.
Tapi Mbak Puan itu ketua bidang politik di DPR.
Oke, sinyalnya makin terang untuk menyorongkan Puan Maharani, Mas Arief, bagaimana? Artinya ini memang kesempatannya karpet merahnya diberikan untuk Mbak Puan Maharani.
Bahwa banyak pengamat membaca begitu, salah satunya kawan Ray boleh-boleh saja.
Analisa kan bisa dari berbagai macam perspektif.
Tetapi kalau dari sisi kepartean, struktur partai, memang tugasnya Mbak Puan sebenarnya.
Jabatannya ketua bidang politik ya dan hubungan antar lembaga. Itulah tugas Mbak Puan.
Ya memang untuk begitu.
Apalagi ini karena perintah secara langsung Ibu Ketua Umum pada saat kita melangsungkan Rakernas dua partai beberapa waktu yang lalu.
Di mana tokoh tokoh partai, gubernur gubernur kita, bupati bupati kita dan seluruhnya hadir ya.
Tetapi terutama adalah KSB atau Ketua Sekretaris Bendahara DPD Partai yang mewakili seluruh jajaran partai di setiap provinsi.
Nah, saya kira soal siapa yang menjadi calon presiden bahkan calon wakil presiden, ya kita tunggu keputusan ketua umum.
Itu konstitusi partai mengatakan begitu.
Orang siapa pun mau bilang si A, si B, si C dan sebagainya dengan berbagai macam analisa dan sebagainya, boleh-boleh saja.
Bahkan kalau ada yang bertanya, bagaimana tentang hasil survei?
Hasil survei merupakan salah satu.
Variabel yang tentu akan menjadi pertimbangan partai.
Tetapi partai punya mekanisme sendiri, partai memiliki kebijaksanaan sendiri.
Tentu, tentu tidak sekedar menimbang soal kalah menang.
Lebih daripada itu adalah menimbang tentang keberlanjutan negara kesatuan Republik Indonesia untuk lebih maju, lebih baik di masa yang akan.
Oke, meskipun keputusan akhirnya ada di tangan Ibu Megawati Soekarno Putri, tapi sinyal-sinyalnya sudah sangat jelas terlihat bahwa Bu Mega tampaknya ingin lebih memberikan porsi, memberikan.
Itu yang terlihat dalam panggung depan politik atau mungkin panggung belakangnya bisa berbeda, Mas.
Kalau sinyal itu namanya sinyal bisa terang bisa redup kan begitu. Namanya sinyal bisa dari timur, dari barat, dari utara.
Kalau sinyalnya itu mau disamaratakan, harusnya bisa diberikan ke kader-kader partai yang lain gitu.
Loh, kader-kader partai yang lain boleh-boleh saja kalau ada yang membidik dia pantas menjadi calon. Tetapi kebanyakan kader PDI Perjuangan kan punya keinsafan yang tinggi.
Seperti saya misalnya, kita ngukur baju.
Bajunya kekecilan atau kebesaran. Tapi lebih daripada itu tunggu saja perintah ketua umum. Jadi
Jadi di PDI Perjuangan tidak ada yang pantas lagi menjadi calon selain Mbak Puan Maharani gitu.
Apa? Loh, kita tunggu keputusan ketua umum.
Lagi-lagi semuanya kembali ke.
Iya. Kalau disurvei kan banyak kader kita yang pantas. Yang dinyatakan.
Kita tunggu ini sebetulnya pertemuan Ganjar dengan Bu Puan.
Nah kan begini juga.
Silaturahmi dilaksanakan.
Kan belum ada lembaga survei yang melakukan survei terhadap seluruh kader PDI Perjuangan yang potensial.
Kan bisa ditilik itu banyak kader PDI Perjuangan potensial.
Baik untuk menjadi presiden, calon presiden maupun calon wakil presiden.
Loh, itu kan salah satu.
Itu yang ter.
Coba, sampean kan belum pernah survei saya juga.
Loh iya, kalau itu. Kalau.
Kalau DPR iya.
Loh, kalau itu capres di tujuh desa di Jember saya pasti juaranya.
Oke, saya nanti mau tanya ke Mas Eko. Mas Eko, ini kayaknya sinyal-sinyal dari internal PDI Perjuangan yang ditangkap oleh Bang Rey.
Perspektif yang ditangkap tampaknya porsinya ataupun panggungnya lebih banyak diberikan kepada Puan Maharani.
Kayaknya jagoan Anda peluangnya tipis ini untuk maju dari PDI Perjuangan.
Tapi jangan dijawab dulu Mas Eko, kita harus jeda.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
Tentu yang elektabilitasnya tinggi itu diajukan oleh partai atau gabungan partai.
Kalau mereka nggak mau gimana?
Oleh sebab itu, sekali lagi, ojo kesusu.
Anda masih menyaksikan Political Show. Mas Eko, belum tentu yang elektabilitasnya tinggi itu partai politik mau.
Sama kayaknya sinyal-sinyalnya Mas Arief tadi, elektabilitas memang diperhitungkan, tapi itu bukan utama yang akan diambil keputusan oleh PDI.

Dalam mekanisme pencalonan iya, bahwa partai yang akan menentukan siapa calon.
Tetapi setelah itu yang paling penting juga elektabilitas.
Jadi ada dua rejim, ada rejim yang formalitas pencalonan, ada rejim elektabilitas.
Itu wilayah kita, orang yang tidak berpartai, orang yang tidak terlibat dalam hiruk pikuk partai politik.
Makanya saya bangun relawan. Itu wilayah kita bagaimana memperkenalkan.
Sebenarnya saya pertama senang juga teman-teman dari PDIP ini wakil di sini Pak.
Arief karena rambutnya putih sama Pak Ganjar sama gitu.
Bisa aja loh nyama-nyamain loh.
Dulu sama-sama di Komisi 2, bener ya?
Rambutnya putih. Ini menandakan ada sinyal-sinyal yang baik buat saya.
Gitu loh. Oh, hati-hati disemprit nanti loh. Jadi Tapi
tapi satu hal yang ingin saya sampaikan
Apa tuh maksudnya rezim tiket sama rezim elektabilitas? Kalau
Yang akan mencalonkan kan partai, itu tiketnya.
Tapi ujung-ujung dari semua ini kan pertarungan suara rakyat.
Suara rakyat itu ditentukan dari elektabilitas.
Itu yang menentukan.
Bahwa ini adalah pintu masuk, iya.
Nah, kita berdebat di pintu masuk atau berdebat di esensi suara publik.
Ini yang juga penting menurut saya.
Satu hal yang ingin saya sampaikan tadi seperti yang dikatakan bahwa kadang kadang kita juga miris nih.
Orang di luar, saya di luar partai, saya cuma relawan.
Pada satu sisi misalnya Mbak Puan bersafari gitu ya.
Di sisi lain Pak Ganjar nggak boleh keluar Jawa Tengah.
Ini kan miris buat kita orang yang di luar loh.
Ini sama-sama kader PDI.
Saya mau tanya Mas Arief langsung.
Memang Pak Ganjar tidak boleh keluar kota?
Tidak boleh keluar Jawa Tengah tadi.
Pernyataannya Mas Eko dijawab dulu.
Jadi begini, saya ini DPP partai.
Tidak ada keputusan apa pun yang legal formal yang menyatakan Pak Ganjar tidak boleh.
Tetapi supaya disadari juga Pak Ganjar itu gubernur Jawa Tengah.
Mengurus Jawa Tengah.
Lah itu bedanya sama Mbak Puan, Ketua DPR Republik Indonesia.
Yang diurus se-Indonesia.
Jadi sama dengan saya juga.
Kalau saya DPP partai, yang saya urus seluruh DPD partai, DPC partai se-Indonesia.
Kebetulan karena saya juga ketua DPC, saya ngurus Jember juga.
Nah, maka soal jabatan, fungsi tugas tanggung jawab dan peran itu soal penting.
Jadi menurut saya jangan terlalu lebay.
Begini, kalau rakyat cinta kepada si A, si B, mau disuruh apa pun, cinta itu tidak akan pernah berubah.
Berarti tidak ada pemberitahuan ataupun pelarangan terhadap kepala daerah untuk keluar daerahnya begitu ya?
Yang dikeluarkan oleh DPP partai.
Ya kan kepala daerah harus tertib, Pak.
Supaya ngurus rakyatnya serius.
Apalagi masalah-masalah yang dihadapi sekarang juga semakin banyak.
Kalau nanti nggak selesai yang kena dampak juga partai juga.
Mereka taunya diusung PDI Perjuangan, dimenangkan juga oleh PDI Perjuangan.
Kepala daerah harus tertib, harusnya ngurus daerahnya aja.
Ngapain keluar kota Mas Eko?
Ada Sabtu, ada Minggu.
Artinya kan kepala daerah yang lain ya, ketika kepala daerah memang fokus ke daerahnya.
Nggak harus ke tempat-tempat lain.
Tapi kan ada wilayah ketika itu disampaikan nggak boleh keluar, persepsi yang ditangkap oleh publik apa?
Siapa yang menyampaikan?
Itu ada beritanya jelas kok di.
Kira Di media itu.
Enggak, itu cara membaca yang kurang begitu tepat menurut saya.
Gimana menjelaskannya, Mas?
Memang ada, kita baca itu.
Saya ini pengurus partai.
Ya makanya gimana penjelasannya mas?
Penjelasan soal.
Setiap kepala daerah harus tertib mengurus daerahnya.
Emang di setiap daerah nggak ada masalah?
Kalau ada masalah-masalah nggak mungkin dong kepala daerah tidak bertanggung jawab, apalagi dari PDI Perjuangan.
Sebenarnya pesannya begitu.
Kalau kemudian ditafsir berlebihan, lah ini yang susah.
Makanya saya bilang ke teman-teman, kalau Ray Rangkuti melakukan analisa, jangan marah.
Boleh saja dia menganalisa dari berbagai macam sudut pandang.
Dengarkan yang baik, mungkin banyak hal yang positif.
Tetapi kalau ada yang menyinggung kita, ya kita anu saja.
Lapang dada saja.
Tapi kenapa sih sebetulnya kepala daerah, kenapa sih Pak Ganjar harus keluar kota?
Kepentingannya apa keluar kota?
Justru tadinya kita nggak berpikir begitu.
Karena keseringan keluar kota.
Ketika ada statement itu kita jadi berpikir, loh kenapa?
Tadinya nggak ada masalah.
Dan memang fokus di Jawa Tengah fokus.
Tapi ketika ada statement itu keluar di publik, kita ini orang yang tidak berpartai, yang masyarakat yang coba katakanlah.
Mengikuti berkah demokrasi, bergerak berdasarkan kerelawanan, berpikir ada apa?
Anda merasa ada diskriminasi nggak sih?
Rasanya ada diskriminasi, Mas Arief, kalau menurut relawannya Mas Ganjar.
Dan saya mau tanya, menurut DPP fokus nggak sih beliau ini kerja?
Semua diperintah untuk fokus.
Tanpa terkecuali siapa pun.
Jadi jangan melihat hanya Ganjar, Koster yang gubernur Bali juga diperintah fokus.
Tapi kalau mengukur perasaan itu susah, Pak.
Seperti dalamnya cinta itu susah.
Nggak pernah ada sekarang survei tentang perasaan itu.
Apalagi survei tentang cinta mana ada.
Jadi saya kira nggak usah dilebar-lebarkan.
Tapi larangan itu keluar karena mungkin melihat kepala daerahnya nggak fokus.
Atau pemberitahuan itu keluar karena melihat kepala daerahnya tidak fokus.
Jadi ada perintah A, lantas dikembang-kembangkan dengan satu logika tertentu.
Sehingga muncullah sanksi itu.
Jangan-jangan larangan itu.
Jangan-jangan ada sanksi, jangan-jangan ada yang lainnya.
Nah, saya kira tidak begitu cara menafsirkannya.
Bekerja semua pihak termasuk anggota DPR, mereka yang pengurus partai.
Bekerja sehebat-hebatnya, sekeras-kerasnya untuk menguatkan partai.
Maka selalu saya ulang-ulang bahwa perintah partai saat ini adalah menguatkan partai kita.
Dan bekerja sehebat hebatnya untuk kepentingan rakyat.
Jadi saya ingin tanya, ini tadi perdebatannya antara Mas Eko dengan Mas Arief soal.
Merasa ada diskriminasi.
Tapi kalau kita lihat memang di elektabilitasnya hasil surveinya LSI.
Ada gap elektoral yang sangat tinggi antara Puan Maharani dengan Ganjar.
Apakah kemudian Anda melihat bahwa keluarnya larangan tadi?
Dikoreksi sama Mas Arief, keluarnya pemberitahuan kepala daerah tidak boleh keluar kota.
Atau harus izin ataupun harus memberitahu DPP?
Itu sebagai upaya untuk menahan elektoral tokoh yang melejit.
Elektoralnya Ganjar yang melejit.
Ya kalau menahan kan nggak bisa.
Karena kan elektabilitas itu kan terkait dengan popularitas.
Terkait dengan tingkat kesukaan.
Dan di era media sosial ini kan orang tidak harus pergi ke mana-mana.
Cukup dalam kamar dia bisa dikenal di mana-mana kan.
Apalagi ini ahlinya kan sosial media.
Jadi apa namanya, kecuali kalau era dulu, era pamflet ya, era harus cetak.
Tapi kalau sekarang saya kira itu tidak menjadi faktor yang terlalu harus di.
Dipersoalkan menurut saya.
Justru mungkin timnya Mas ini, Mas Ganjaris, itu Mas Eko.
Itu jauh bisa jadi bisa lebih inovatif tuh.
Makin kenceng tuh media sosialnya, meskipun jangan sampai dikesankan.
Jadi gubernur media sosial kan gitu kan.
Jadi itu salah satu hal yang menurut saya penting.
Nah, kembali ke soal tadi ya.
Saya kira saya melihat memang ada upaya dari DPP PDI Perjuangan.
Untuk menegaskan bahwa salah satu wajah PDI Perjuangan itu adalah Mbak Puan.
Nah, itu kan.
Saya kira itu wajar saja kan, wajah partai itu kan ada di parlemen.
Wajah partai itu ada juga di eksekutif, dalam hal ini misalnya Jokowi yang utama.
Kalau PDI ya, wajah partai bisa juga di masyarakat dan di antara elit partai.
Nah, itu kalau di PDI itu.
Wajahnya sekarang paling tidak ada tiga.
Bu Mega, Pak Jokowi, dan sekarang muncul Bu Puan.
Oke, jadi yang Ganjar ini nggak ada wajahnya ya?
Karena dia masih sebagai gubernur.
Posisinya kan tidak resmi mewakili DPP partai kan.
Dia posisinya memperoleh penugasan sebagai gubernur.
Jadi menurut saya selain yang disampaikan oleh Bang Rey tadi.
Bahwa Mbak Mega melakukan safari politik ke mana mana itu.
Untuk menegaskan bahwa dia adalah salah satu wajah dari PDI Perjuangan.
Dan bahwa kalau ada orang menafsirkan sebagai salah satu wajah utama PDI Perjuangan.
Kan Bu Mega sudah ketua umum.
Pak Jokowi sudah presiden.
ini adalah wajah baru wajah berikutnya dari pdi perjuangan
Baru yang mungkin saja menjadi salah satu calon presiden.
Yang bisa jadi calon presiden atau calon wakil presiden.
Nah, yang menarik adalah PDI penegasan itu kan bisa kedua arah.
Ke internal PDI Perjuangan, internal itu ada dua.
Fungsionaris dan para pemilih PDI Perjuangan, ya kan? Lalu eksternal.
Eksternal itu ya pemilih secara umum.
Saya kira salah satu prioritasnya di situ antara lain adalah menegaskan juga kepada internal PDI Perjuangan.
Termasuk para pemilih PDI Perjuangan bahwa ada Mbak Puan loh.
Nah, yang menarik PDI Perjuangan itu seperti juga PKS adalah partai yang pemilihnya paling disiplin.
Baik. Yang ikut.
Yang ikut garis partai, pemilihnya ya, terutama yang ada di basis-basis seperti Jawa Tengah, Bali, Sumatera Utara, Sulawesi Utara, dan sebagainya itu.
Jadi bisa saja itu mengkhawatirkan pihak Ganjar.
Ya kan? Dari sudut itu.
Kan ini tafsir kan, Mas? Boleh kan, Mas? Iya.
Pengamat boleh tafsirannya apa aja.
Itu bisa mengkhawatirkan pihak Ganjar.
Jangan-jangan nanti dengan penegasan itu kan Ganjar masih sangat satu sangat PDIP suaranya itu, sangat Jawa Tengah.
Plus beberapa daerah di luar Jawa Tengah seperti Bali.

Pokoknya di mana Pak Jokowi cukup kuat, PDI kuat, itu biasanya Ganjar cukup kuat.
Nah, tapi kalau ada wajah wajah baru, bukan wajah baru sebenarnya, penegasan saja, kan Mbak Puan bukan wajah baru, dari dulu begitu.
Itu bisa aja menarik sebagian dari Ganjaris, bukan Mas Eko tentu saja, ke dalam persaingan atau apa ya, kompetisi internal untuk memperebutkan capres atau cawapres itu.
Setelah ini saya akan kembali lagi ke Bang Rey.
Soal tadi apa yang disampaikan.
Oleh Mas J, dan apakah ada terlihat diskriminasi perlakuan terhadap sosoknya Ganjar dan juga Puan?
Apakah faktor kekeluargaan ini sangat kental dalam menentukan posisi capres dan juga cawapres dalam PDI Perjuangan?
Jangan dijawab dulu Bang Rey, kita harus jeda.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
Anda masih di Political Show dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber.
Bang Rey tadi menjawab pertanyaan saya sebelum break.
Anda masih ingat nggak bahwa apakah faktor kekeluargaan itu sangat dominan nanti menentukan posisi capres yang akan diusung oleh PDI Perjuangan?
Atau memang terlihat sekali ada faktor diskriminasi?
Atau memang Bu Megawati Soekarno Putri ingin realistis bahwa ke depan yang memiliki tampuk kepemimpinan.
Adalah putrinya begitu.
Ya tentu saja ada unsur unsur begitu.
Sudah merupakan tradisi dalam politik Indonesia itu.
Pewaris adalah mereka yang berhubungan darah kan dengan ketua umum.
Dan itu di mana mana terjadi.
Dan boleh karena itu kemudian sulit untuk membantah bahwa ada semacam keistimewaan tersendiri bagi Ibu Puan yang diberikan oleh PDI Perjuangan.
Saat yang bersamaan ada suasana seperti dihambat.
Bagi apa namanya lonjakan Ganjar Pranowo.
Dan bukan kasus ini saja kan.
Sejak dari awal misalnya tidak dilibatkan dalam rapat apa.
Ya kan, dan seterusnya, seterusnya, seterusnya itu.
Yang itu bisa dimaknai dan dibaca oleh orang seperti perlakuan yang tidak seimbang.
Pada saat yang bersamaan Ibu Puan misalnya membuat spanduk di mana mana kan di seluruh Indonesia dan seterusnya seterusnya gitu ya.
Nah, artinya dibutuhkan semacam iklim yang lebih mungkin ya menurut saya.
Yang lebih demokratis sebetulnya di PDI Perjuangan itu untuk membangkitkan siapa pun gitu.
Makanya ketika Eko mengatakan ya, Ganjar seperti dihambat itunya, dalam masuk dalam bingkai analisis itu.
Karena sejak awal kelihatan memang ada upaya upaya melakukan ini, melakukan itu yang mengakibatkan kemudian efeknya tidak buruk sebetulnya pada Ganjar.
Karena dari itu juga justru simpati publik naik kepada Ganjar kan.
Dan saat yang bersamaan kita melihat Mbak Puan elektabilitasnya.
Ya bertumpu di situ saja dan seterusnya gitu.
Artinya apa yang dilakukan dan diperlakukan kepada Ganjar ini nggak punya efek negatif sebetulnya kepada Ganjar.
Justru sebaliknya pada tingkat tertentu menaikkan dan justru menahan elektabilitas Ibu Puan.
Oleh karena itulah menurut saya harus ada proses pendekatan baru di lingkaran PDI Perjuangan.
Kalau modelnya dipakai seperti Puan dan Mas Ganjar ini hadap hadapan, nggak menguntungkan Puan sama sekali gitu.
Tapi kalau mau dihadapan dalam konteks mereka diberlakukan secara fair, boleh jadi Bu Puan akan lebih banyak mendapat simpati.
Ini kan kali pertama misalnya, bukan kali pertama sih.
Dari sekian banyak kandidat ini kan Mbak Puan salah satu yang paling menonjol dari kelompok perempuan.
Mestinya kan kelompok kelompok perempuan banyak melihat dan melirik Ibu Puan sebagai salah satu figur gitu.
Tapi kan kalau dilihat dari basis yang 1, sekian persen kata Bung Jayadi tadi itu, saya kira juga kelompok perempuannya di mana kita nggak tahu.
Segi usia misalnya, Mbak Puan salah satu yang mungkin yang termuda juga dari sekian banyak calon calon yang ada.
Tapi juga nggak bisa menarik kelompok milenial untuk terlibat di dalam proses apa namanya itu elektabilitas terhadap Mbak Puan gitu.
Kenapa itu bisa terjadi? Karena ada image yang dibangun bahwa seolah olah Mbak Puan itu tidak natural gitu.
Nah, itu menurut saya yang perlu sekarang diubah oleh PDI Perjuangan, di mana Mbak Puan hadir sebagai pemimpin memang lahir dari proses yang wajar gitu.
Dan itu menurut saya nggak bisa dibantah dengan ucapan, itu hanya bisa dibantah dengan ya perlakuan yang memang natural di publik gitu.
Oke, silakan Mas Arief, iklim demokrasinya harus lebih terbangun nih di PDI Perjuangan sehingga bisa memberikan kesempatan yang sama kepada seluruh.
Saya kira kalau menilai seperti itu berarti nggak paham PDI Perjuangan.
Contoh betapa luar biasanya dibesar-besarkan Ganjar tidak diundang di dalam rapat partai.
Ya, padahal rapatnya memang rapat hanya untuk struktur partai.
Misalnya pada saat dibesar-besarkan Pak Ganjar tidak diundang, lah memang bukan pengurus DPD, memang bukan pengurus DPC, bukan pengurus PAC, bukan pengurus ranting, padahal itu rapat konsolidasi partai.
Nah, pada saat yang lalu, pada saat kita mengumpulkan seluruh gubernur kita, ya kan diundang juga.
Iya, jadi memang justru saya melihat ada perlakuan yang diskriminatif juga kepada kader kita yang lain, Mbak Puan.
Nah, jangan begitu, nilailah secara objektif.
Tanya dulu, jangan kemudian dipolitisasi sedemikian rupa. Mengapa si A, si B tidak diundang? Atas sebab apa?
Nah, kalau konteksnya seperti itu.
Nah, padahal setiap partai ini kan juga punya mekanisme sendiri, punya aturan sendiri.
Jadi tidak boleh digeneralisir bahwa itu sebagai masalah, apalagi dianggap ada politik diskriminasi.
Saya kira tidak, sama sekali tidak.
Bahwa banyak orang juga tidak pernah menilai atau misalnya mengglorifikasi track record Mbak Puan.
Beliau pernah jadi Menteri PMK, Menteri Koordinator, pernah menjadi anggota DPR, pernah sekarang menjadi Ketua DPR.
Reputasinya seperti apa. Nah, caranya harusnya begitu.
Kalau kita mau nakter dan objektif.
Bagi kami itu adalah sesuatu yang kita nilai bahwa setiap kader punya kesempatan yang sama.
Tapi sekali lagi, nanti pasti akan ada kebijaksanaan dari ketua umum partai. Ya.
Dan ketua umum partai saya kira Bu Mega adalah ketua umum partai pemimpin yang cukup sangat lama.
Makan asam garamnya dunia kepolitikan Indonesia.
Dan beliau akan memberikan sesuatu kebijakan sekaligus kebijaksanaan yang saya kira akan masalah dan manfaat untuk rakyat Indonesia.
Jadi saya kira hindari soal prejudice, uduan politik dan sebagainya.
Kalau mau main politik, main politik kan ya silakan saja ya.
Partai tidak pernah bisa menghalangi ada aspirasi rakyat, ada gendak dari rakyat, ada gerakan politik tertentu, tentu tidak.
Tapi kita ingin menjaga.
Hal yang paling pokok fundamental bagi Indonesia kita.
DPP merasa ataupun pengurus DPP ataupun petinggi Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Apakah merasa ataupun menilai bahwa Ganjar ini memang berambisi ingin jadi capres?
Ya, saya kira silakan saja menilai.
Kalau dari internal DPP gimana, Mas?
Kalau internal DPP kan rahasia dapur kita, Pak.
Kalau saya harus menilai si A, si B, enggak.
Kita lihatlah dari keputusannya nanti.
Kebijakan. Tetapi hari-hari.
Ini perintah partai adalah karena kita melakukan evaluasi dalam Rakernas 2 dan itu kritik keras ketua umum kepada kami.
Kita semua merasa ada di zona nyaman.
Maka kerjaan kita yang paling utama dan terutama saat ini adalah bekerja sehebat-hebatnya di tengah-tengah rakyat.
Turun ke bawah menambah tenaga kaum miskin.
Bukan menambah kemiskinan gitu.
Kalau boleh begini menurut saya.
Kenapa PDI Perjuangan misalnya nggak buat formulasi di mana seluruh kader diberi kesempatan untuk menampilkan dirinya sebagai calon presiden.
Meskipun tentu nanti penilaian akhirnya adalah di.
Entah itu konvensi, entah itu apa macam-macam.
Kalau itu bukan mekanisme yang kita.
Jelas prerogatif ketua umum kok.
Meskipun nanti di ujungnya tetap yang milih adalah Ibu Mega gitu.
Tapi proses menuju ke sana itu diperlakukan sama.
Sehingga orang tidak membuat semacam penilaian.
Entah penilaian itu benar atau tidak.
Itu yang saya sebut.
Anda nggak bisa bantah ini dengan kalimat.
Anda hanya bisa bantah ini dengan satu.
Situasi di mana persepsi publik mengatakan.
Seluruh kader PDI Perjuangan itu.
Sudah diberi kesempatan yang sama kok.
Bahwa kemudian Ibu Puan lebih menonjol.
Ya memang dia mendapat.
Maksudnya prosesnya harus Prosesnya.
Membela rakyat.
Bekerja untuk rakyat.
Nanti akan dinilai.
Kalau misalnya tadi dari penjelasannya Mas Arief begitu ya.
Bahwa singkirkan prejudice.
Tapi Anda sebagai relawan merasa bahwa memang ada politisasi.
Ada upaya-upaya untuk menahan.
Agar jagoan Anda.
Agar Mas Ganjar ini elektabilitasnya tidak terus naik begitu?
Kita kan lihatnya dari luar ya.
Itu yang kita tangkap.
Dan kita tidak terlibat dalam proses politik di kepartaian.
Dengan cara berpikir kepartaian.
Kita adanya di luar.
Yang memang bergerak kita lihat ngelihatnya apa yang ada di media.
Oh kok kenapa kayak gini?
Sehingga kita berpikir.
Kan Pak Ganjar kan kader PDI juga.
Bahwa dukungan orang pada Pak Ganjar semestinya dipandang sebagai dukungan orang pada PDI.
Kalau mau dikonversi kayak gitu.
Dukungan kan ini kader PDI.
Sehingga ketika ada dalam perspektif tadi mungkin dari luar.
Kok kayak dibeda-bedakan?
Ini menurut saya bisa kurang sehat bagi pandangan masyarakat ke partai.
Kalau seandainya perspektif itu tidak ada.
Atau statement-statement yang terus dalam.
Beberapa hal memojokkan Ganjar.
Yang dilakukan oleh orang-orang internal.
Orang-orang PDI sendiri.
Kan itu sering kan.
Ini kan kita jadi aneh.
Tapi Anda melihat berarti peluangnya sangat tipis.
Bahwa Pak Ganjar maju dari PDI Perjuangan?
Saya percaya bahwa PDI sebagai partai rasional.
Saya percaya itu.
Pengambilan keputusannya pasti rasional.
Tapi kalau misalnya nanti tidak dicalonkan oleh PDI Perjuangan.

Relawan akan mendorong dia maju dari partai lain?
Saya sebagai relawan sih berharap Pak Ganjar dicalonkan entah oleh partai apa pun.
Saya mendorong dia sebagai calon presiden.
Soal partainya itu urusan Mas Arief dan kawan-kawan.
Tiketnya di sana.
Saya urusan suara.
Jadi yang penting relawan maunya beliau tetap maju begitu ya?
Dengan atau tanpa PDIP?
Sebagai relawan ya begitu dong.
Dengan atau tanpa PDIP berarti?
Saya bukan orang partai.
Jadi urusan partai.
Itu urusan orang-orang partai.
Itu justru menurut saya, Bung Eko, tugas paling pentingnya itu di situ.
Gimana Pak Ganjar ini lolos dulu di partai.
Untuk apa elektabilitas setinggi langit kalau partai nggak ada yang ngusung?
Soal tiket dari PDI atau apa itu urusan mekanisme orang orang partai.
Karena kita nggak punya kekuatan menekan partai.
Partai punya mekanisme sendiri.
Kita nggak punya kekuatan itu.
Yang kita pikirkan adalah bagaimana meningkatkan elektabilitas.
Bahwa elektabilitas itu adalah salah satu pertimbangan yang paling rasional.
Itulah bagian dari yang disebut itu tadi.
Tapi berarti relawan nggak masalah kalau misalnya Mas Ganjar tidak maju dari PDI Perjuangan?
Saya mendukung Pak Ganjar sebagai calon presiden.
Jadi nggak masalah.
Kalau maju dari mana pun.
Mas Arief, kalau misalnya nanti Mas Ganjar akhirnya tidak diusung oleh PDI Perjuangan.
Kemudian diusung oleh partai lain.
PDIP siap gak sih melepas Mas Ganjar?
Ya, kita tidak sedang mendiskusikan misalnya misalnya.
Bukan imajinasi dan halusinasi.
Tapi kan sudah ada hitung hitungannya pasti.
Kalau hitung-hitungan kan baru prediksi.
Saya berdiri di sini sebagai salah satu pengurus partai.
sudah ada antisipasi atas prediksi itu gak
Satu pengurus partai, maka yang saya bicarakan adalah kebijakan partai.
Jadi tidak sedang berandai-andai, bermisal-misal, berhalusinasi.
Sesuatu yang tidak jelas tentu tidak bisa saya katakan.
Tapi apa namanya, kita menyadari semua bahwa keputusan partai, garis partai itulah yang kita ikuti.
Mau hitam, mau putih, mau merah, mau buruk, itulah garis partai.
Kita semua akan bekerja untuk memastikan garis partai berjalan di lapangan.
Dan Anda sebagai pengurus partai, sebagai wasekjen partai meyakini siapa pun termasuk Ganjar Pranowo dan juga Puan Maharani akan mengikuti garis partai itu.
Seluruhnya akan mengikuti garis partai.
Suka atau tidak suka dengan keputusannya?
Itu tadi poinnya udah.
Suka atau tidak suka dengan keputusan akan mengikuti garis partai.
Kenapa simbol kita banteng? Karena banteng itu barisan.
Barisan itu pasti setia sampai akhir, tegak lurus itu barisan.
Itu kalau barisan setia sampai akhir tegak lurus.
Apakah dengan begitu misalnya kalau Ganjar mencalonkan diri di partai yang lain, Bo, ini. Nah, ini bermisal-misal.
Ini menganggap.
Apakah nanti misalnya.
Saya tidak sedang mengomentari yang berandai-andai bermisal-misal.
Bukan mengandai, apakah kalau ada kader PDI Perjuangan yang dicalonkan oleh partai lain, maka kebijakan PDI Perjuangan itu akan mengeluarkan yang bersangkutan sebagai anggota PDI Perjuangan?
Ini kebijakan loh.
Apakah ada kebijakan PDI Perjuangan kalau ada kader mereka dicalonkan oleh partai politik yang lain untuk capres, maka kader itu akan dikeluarkan dari PDI.
Kasih tahu, kalau banteng rampak barisan, tegak lurus.
Kalau pertanyaan begitu, apakah yang dicalonkan itu bertentangan garis partai atau tidak?
Garis partai sampean kan nggak ngerti partai saya.
Nanti saya jelaskan di kemudian hari.
Jadi repot kalau LSM mimpin sedikit orang, kita ini ngurusi jutaan orang.
Saya ingin tanya ke Mas Jayadi, apa yang terjadi kalau misalnya PDI Perjuangan mencalonkan Puan Maharani?
Dan apa yang terjadi kalau PDI Perjuangan memilih melepaskan Ganjar Pranowo diusung oleh partai lain?
Mas Jayadi jangan dijawab terlebih dahulu, kita harus jeda.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show.
Saya kembali lagi ke Mas Jayadi.
Mas Jayadi, apa yang terjadi secara hitung-hitungan ya, secara statistik kalau kemudian PDI Perjuangan memilih mencalonkan Puan Maharani dan membiarkan Ganjar Pranowo maju dari partai lain?
Kalau mencalonkan Ganjar Pranowo kan berarti elektoral juga akan naik begitu ya.
Tapi kalau misalnya kemudian Ganjar dicalonkan dari partai lain, apa akibatnya terhadap PDI Perjuangan?
Tergantung banyak hal ya.
Misalnya pertama siapa yang jadi pasangannya.
Mbak Puan satu.
Yang kedua, apakah Mbak Puan jadi capres atau jadi cawapres.
Yang ketiga, kawan koalisinya PDIP siapa.
Kan Mas Arief bilang kemungkinannya nggak sendiri kan gitu.
Kemungkinan akan berkoalisi.
Itu satu, itu dari internal PDI Perjuangan.
Yang kedua, lawannya siapa?
Misalnya sekarang kan kalau menurut elektabilitas itu kan ada tiga gitu.
Kalau misalnya salah satu di antara tiga itu dicalonkan oleh partai lain, misalnya apa namanya Ganjar.
Maka lalu ada Prabowo, lalu yang kalau pertimbangannya menang misalnya.
Maka mau tidak mau harus dicari lawan yang seimbang kan dengan itu.
Jadi masih banyak hal yang harus dihitung juga.
Karena ini kan bukan cuman, jadi koalisi pilpres itu kan ada dua unsurnya.
Satu, partai-partai yang bergabung siapa aja.
Yang kedua, capres cawapresnya siapa.
Dan yang ketiga lawannya siapa?
Nah, jadi ada variabel-variabel itu yang harus dihitung.
Minimal menurut saya ada empat variable yang berpengaruh terhadap koalisi pilpres itu.
Satu, ambang batas pencalon presiden.
Udah tahu kita, itu udah pasti.
Kecuali kalau ada perubahan lagi ya, nggak tahu.
Kayaknya enggak ya, Mas, ya. Nah, itu sudah pasti.
Nah, yang belum pasti tiga faktor atau tiga variable.
Satu adalah elektabilitas.
Elektabilitas itu bisa berkurang ketidakpastiannya kalau ada calon yang top banget.
Dominan. Sekarang nggak ada.
Sekarang semua rata-rata ya.
Rata-rata. Walaupun Pak Ganjar sering nomor satu atau kadang Pak Prabowo nomor satu.
Tapi kan selisih antara tiga orang itu 2, 3%, 1%.
Nggak ada yang dominan. Itu tidak mengurangi ketidakpastian.
Itu. Kemudian faktor yang jadi itu apa namanya faktor elektabilitas.
Faktor yang ketiga adalah interaksi antar partai.
Nanti ketemunya partai itu sama siapa sih?
Kalau nanti PDIP ternyata bergabung dengan Pak Prabowo, kan itu bisa mengubah tuh peta.
Atau misalnya nggak jadi sama Pak Prabowo, dengan siapa?
Misalnya dengan Nasdem, kan sudah bersilaturahmi kan.
Itu juga bisa mengubah peta. Nah, itu belum pasti sekarang.
Karena partai-partai itu pada dasarnya tidak punya halangan untuk berkomunikasi dengan siapa pun.
Betul kan, Mas Arief?
Nggak bisa. Jadi kita nggak bisa pokoknya partai pasti dengan.

Partai ini pasti dengan itu nggak bisa kan sekarang? Bisa ke mana aja.
Itu yang faktor kedua yang belum pasti.
Yang ketiga yang juga belum pasti, terutama di PDIP, adalah apa maunya partai.
Maunya partai itu biasanya ditentukan oleh siapa pengambil keputusan utama partai.
Saya nggak tahu ya, dugaan saya kalau kita tanya, apakah Mas Arief tahu keputusan Bu Mega?
Kan belum tahu.
Karena mungkin saja Bu Mega belum mengambil keputusan.
Ngambil keputusannya nanti.
Misalnya menjelang 7 September atau apa itu pendaftaran.
Pendaftaran Oktober mundur.
Misalnya gitu kan. Jadi faktor-faktor itu yang akan menentukan.
Karena itu menurut saya itu salah satu alasan mengapa Mbak Puan sekarang lebih gencar muncul.
Baik melakukan komunikasi politik ke semua jajaran elit partai atau elit secara umum maupun.
Dan itu nanti akan berpengaruh kepada komunikasi ke bawah.
Baik ke internal PDI Perjuangan maupun ke vertikal ke bawah ke masyarakat secara umum.
Oke, tapi seberapa signifikan sebetulnya faktor capres untuk PDI Perjuangan ini secara elektoral, Mas Jayadi?
Kalau belajar dari 2009 ke 2014, 2014 ke 2019 itu signifikan.
Tapi dari 2014 ke 2019 itu tidak terlalu banyak, hanya meningkat sedikit karena calonnya sama.
Situasi pertarungan sama.
Maka coattail effect-nya tidak terlalu banyak, tapi tetap ada.
Untuk yang nanti?
Kalau misalnya dengan orang orang baru ini kan lapangan bersih nih, orang orang baru semua.
Untuk saat ini menurut analisis secara korelasi ya, itu sekarang itu PDIP banyak ditopang kekuatan suaranya itu.
Oleh performa Pak Jokowi.
Sebagai kader utama yang memegang jabatan.
Nah, sekarang karena Pak Jokowi nanti nggak nyalon lagi, maka siapakah yang akan tampil sebagai wajah yang betul-betul dianggap PDIP?
Ya, kalau dia dianggap setengah-setengah PDIP, itu oleh masyarakat yang memilih PDIP mungkin itu punya pengaruh yang tidak terlalu positif.
Mas Arief bagaimana?
Ada kekhawatiran tidak sih di internal DPP PDI Perjuangan, terutama pemenangan pemilu ya, kalau misalnya nanti keputusannya salah memilih calon presiden yang akan disorongkan di
Keputusan benar atau salah diuji nanti setelah dipraktekkan.
Jadi kita tidak sedang membicarakan setan yang tidak tampak, sesuatu yang nampak.
Maka kami memahami begini, bahwa tokoh itu penting.
Tapi jangan nafikan organisasi.
Kalau organisasi dianggap tidak penting, bubarkan saja semua organisasi.
Itulah sebabnya kita semua yang jumlahnya ratusan ribu pengurus partai ini bekerja mati-matian di lapangan.
Supaya juga nanti bisa menopang tokoh yang akan kita putuskan.
Nggak ada gunanya ada presiden yang hebat elektabilitasnya tinggi ketika merintah tidak mendapatkan dukungan yang signifikan di parlemen misalnya.
Buat apa? Rakyat juga yang susah begitu.
Maka partai juga menimbang satu variabel dan memang kita yang disebut.
Organisasi itu kita diminta untuk menguatkan organisasi.
Bekerja untuk membela rakyat.
Itulah yang kita lakukan sekarang.
Kita percayakan konstitusi partai mengatakan bahwa calon presiden, calon wakil presiden, calon menteri, calon wakil menteri diputuskan oleh ketua umum partai.
Kenapa? Karena beliau adalah tokoh yang bijaksana, yang faham seluk-beluk tentang kepolitikan kita, yang memiliki kearifan yang kita percaya sebagai mandat dari seluruh kader partai kita, pengurus partai dalam kongres partai.
Itulah mekanisme yang ditempuh oleh PDI Perjuangan.
oke singkat saja bang rey silahkan ditanggapi singkat saja waktu kita tidak banyak
Ya, yang tadi bahwa semua mekanismenya itu diserahkan kepada Ketua Umum PDIP.
Dan demokrasi kita kan demokrasi terpimpin.
Demokrasinya terpimpin di internal PDI Perjuangan.
Ya itu yang saya sebutkan tadi, kalau kemudian muncul persepsi orang bahwa ada perlakuan yang tidak adil bagi sebagian kader, itu juga nggak bisa disalahkan.
Kenapa? Karena demokrasi terpimpin. Kan bukan demokrasi yang deliberatif kan.
Sehingga orang melihat karena terpimpinnya ya.
Semuanya tergantung kepada Ibu Mega.
Bahkan apa yang akan terjadi besok, jajaran kepengurusan di PDI Perjuangan nggak tahu.
Karena lagi-lagi tergantung Ibu Mega. Tergantung siapa menjadi presiden.
PDI Perjuangan nggak tahu. Ditanya Pak Arief nggak akan tahu.
Tapi itu semua partai hampir semuanya melakukan itu. Ketua Umum Partai Nasdem, Ketua Umum Partai Gerindra.
Setidaknya yang saya sebutkan tadi, buatlah semacam proses di mana kita.
Yang tanya sampean masa saya harus jawab?

Adalah satu proses di mana setiap orang.
Bahwa apa yang dilakukan oleh PDI Perjuangan ini punya sesuatu yang melibatkan partisipasi publik.
Jadi misalnya pernyataan Pak Arief tadi, kalau Anda yang tanya, masa saya jawab?
Itu artinya mau mengatakan nggak perlu. Bukan kalau
Yang tanya di desa-desa saya jawab kok.
Nggak perlu dong apa namanya itu saya jawab.
Loh, kan ini bagian yang kita sebut dengan partisipasi publik itu.
Oke, oke. Terakhir Mas Eko, Anda tadi masih yakin bahwa PDI Perjuangan akan realistis.
Tapi kalau misalnya Mas Ganjar tidak maju dari PDI Perjuangan.

Suara relawan Ganjar.
Meskipun tidak akan maju.
Gimana ini pertanyaannya gimana?
suara relawan ganjar ganjar
Nggak akan dialihkan ya.
Oke, tidak dialihkan.
kita lama relawannya ganjar
Biasanya kan relawan, biasanya kan relawan-relawan kalau misalnya calonnya nggak dapet tiket kemudian dialihkan.
Enggak, kita nih Ganjaris. Masa kita harus ganti nama?
Jadi maksudnya nggak akan ikut memilih.
Memilih barangkali ya, tapi kita melepaskan saja.
Kalau seandainya Pak Ganjar tidak dapat tiket.
Tapi kita sih yakin dari hasil hasil survei tiket itu tinggal tunggu waktu dan mekanisme politik.
oke itu optimismenya
karena mekanisme politik seperti itu kita yakin
Makanya kita bergerak terus.
Oke, itu optimismenya relawan Ganjaris.
Tapi sekali lagi kalau menurut Mas Arief semua keputusannya ada di tangan Ketua Umum PDI Perjuangan Ibu Megawati Soekarno Putri.
Yang mungkin kalau dilihat biasanya di Rakernas ketiga ya, bulan Juni.
Itu kan pasti menimbang aspirasi rakyat juga.
Termasuk survei itu aspirasi rakyat ya?
Kenapa dulu memutuskan?
Pak Jokowi sebagai calon presiden kan juga menimbang aspirasi rakyat.
Jadi semua aspek akan ditimbang.
Aspirasinya Ray Rangkuti, rakyat.
Dan setelah ini kita akan sama-sama menyaksikan penampilan dari Komika, Aldo dan juga Gian.
Tapi jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
nah kita mulai
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam. Selamat malam Bapak-bapak ya.
Selamat malam, Bapak-bapak. Sebelumnya kita kenalan dulu kali, Bang.
Salam kenal, saya Gian Logi, Pak.
Nama saya Muhammad Ronaldo, kita berdua dari komisi.co.
Kita dari komisi dan ini adalah episode ketiga kita tampil di sini.
Betul, dan kalau tadi kita melihat bahwa perbincangannya panas sekali.
Berat sekali. Topiknya juga berat banget, Bang.
Betul. Kita akan mulai dengan yang ringan-ringan saja, Pak.
Iya, benar sekali.
Kita tebak-tebakan aja.
Tebak-tebakan boleh ya?
Tebak-tebakan aman harusnya.
Tebak-tebakan dari gue ya, Do ya.
Boleh, silakan Bang.
Sambal-sambal apa yang mematikan?
Tidak ada yang bahaya dari sambal, Pak.
Kasih Bang tebakan sambal.
Sambal yang mematikan adalah sambolado.
Jangan, jangan itu, Bang.
Sambal lado bener, sambal lado diselamatin. Selamat.
Pak, terima kasih banyak Pak.
Menyelamatkan saya, Pak. Sambal Memang ada.
Sama temanku kalau ngomong sambal sambal biasanya.
Aman, aman hari ini aman.
Masih aman hari ini, masih aman.
Lagian dok, sebenarnya ya kita kasih tahu nih Pak ya.
Sebenarnya di episode 3 ini bukan kita yang tampil.
Awalnya bukan kita.
Iya, jadi minggu kelima, Hamin 5 kita ditelepon.
Gian Aldo episode ketiga nggak tampil.
Waktu itu dibilangnya begitu, Pak.
Dalam hati kita tuh kayak.
Gitu loh kan. Karena nggak berbahaya, Pak.
karena akhirnya kita bisa bercengkrama dengan keluarga
bisa bercengkrama sama orang tua pak
Kita nggak perlu berdiri di sini, Pak.
merasakan deg degan dan kaki dingin

degan empat jam kali tampil di sini pak
Waduh, apalagi 2 minggu lalu ada Pak Daniel.
Waduh, deg-degan kita ya.
Masalahnya, Pak, Hamin 2.
Lebih tepatnya H-1.
Hamin satu.
Malam-malam ditelepon sama Mbak Rifana.
Gian, Aldo jadi.
Buat CNN apa sih yang enggak?
CNN adalah kehidupan kita.
Tapi permasalahannya, Pak.
Nah, itu.
Salah kita, Pak.
Kita telepon balik.
Awalnya bukan tema ini.
Temanya adalah PDIP di antara Mbak Puan dan Pak Ganjar.
PDIP, Mbak Puan, Pak Ganjar.
Pantesan komik sebelumnya nolak.
Bahaya materinya, Pak.
Kita aja, Pak, kalau tahu materinya itu dari Hamin 5.
PDIP di antara Mbak Puan dan Pak Ganjar.
Maaf, tanggal 7 saya cacar monyet.
Pasti langsung begitu.
Kita komika juga punya rasa takut, Pak.
Aku ditelepon Mbak Rifana.
Do, tanggal 7 stand up ya bahas PDIP.
Waduh mbak, saya udah fokus PNS.
Nah, gitu kita.
Bakalan fokus kita.
Masalahnya kan kenapa sih temanya tuh selalu berat, Mbak?
Kalau diskusinya nggak apa-apa berat.
diskusinya nggak apa apa berat berat
Minimal stand up-nya tuh yang ringan-ringan, yang santai-santai.
Misalnya temanya di antara apa persamaan Squishy dan PDIP.
Sama aja kalau gitu, Bang.
Enggak, maksudnya kan mungkin ada persamaannya.
Atau cari yang lebih trendy.
Oh, mungkin kalau trending yang santai adalah kenapa sih nggak bahas tentang pesulap merah?
Nah, pesulap merah.
Iya kan, Pak?
Ya tahu kan Bapak?
Sama-sama merah. Sama.
Sama merah kok, Sama-sama merah juga gitu.
Kalau kita ngebahas pesulap merah, paling yang marah dukun, Pak.
Kalau kita bahas yang merah yang ini.
Kita bisa digeruduk banteng, Pak.
Hanya itu, Pak.
Nggak ada teman saya namanya Enteng dipanggil Mbak Enteng.
Yang ada di pikiran kita semua, Pak ya.
Ketika dikasih tema itu akhirnya kita mencoba menganalisis.
Dan kita pengen menyarankan malam hari ini di antara Mbak Puan atau Pak Ganjar siapa yang dipilih.
Kita kasih saran untuk PDIP.
Dan saran kami di antara Mbak Puan dan Pak Ganjar yang harus dipilih oleh PDIP adalah Mbak Puan. Loh.
Yang belakang. Yang analisis di belakang.
Analisis belakang.
Jadi yang harusnya dipilih oleh PDIP di antara Mbak Puan dan Pak Ganjar adalah Giring.
Kita ngasih saran kan bebas.
Demokrasi boleh dong, Pak.
Saran aja gitu, Pak.
Lagian kan Mas Giring kan bilang mimpi adalah kunci.
Walaupun mohon maaf Mas Giring, nggak semuanya kunci itu asli.
Benar, benar, benar.
Dan juga mungkin Bang Giring juga mengajarkan kita kalau ada beberapa mimpi yang lebih
Bisa dikasih tahu ke orang-orang gitu.
Walaupun kalau kita melihat ya, kalau kita juga punya data tentang Kita punya data.
kita punya data
Kita coba semalam ini kita sempat mencari-cari Pak kira-kira apa.
Ternyata kita menemukan sebuah artikel.
Ini dia bagus nih.
Menemukan sebuah artikel penelitian yang bilang kalau misalnya ini dari seorang pengamat.
Politik, Pak, bernama Adi Prayitno.
Dia bilang begini.
Dia bilang kalau Pak Ganjar dan Bu Puan itu punya kelebihannya masing-masing.
Untuk dapet tiket Avenger.
Presiden. Katanya Pak Ganjar itu kelebihannya adalah dia punya.
Elektabilitas yang bagus di masyarakat.
Dan Bu Puan itu katanya kelebihannya adalah.
Enggak, pasti gue pengen belain Mbak Puan di sini.
Gue pengen belain, maksudnya kalau orang-orang yang protes Mbak Puan kenapa matiin mic,
Waktu itu kan rapat paripurna udah selesai.
Mbak Puan matiin mic-nya biar rapatnya selesai. Karena Mbak Puan tuh lagi mikirin perut-perut.
Anggota DPR yang sedang kelaparan.
Walaupun anggota DPR nggak pernah mikirin perut rakyat. Eh, jangan, jangan ke sana. Jangan ke sana. Oh, enggak bahaya. Jangan, bahaya, bahaya, jangan. Maaf, waduh, Bahaya lagi yang ini, bahaya.
Salah salah nulis yang ini, Pak, salah nulis, Pak. Lagi itu aku juga bingung gitu, Bang. Kenapa orang-orang tuh
Pada marah gitu ketika Mbak Bu Puan matiin mic. Kan bisa jadi itu ada ceritanya gitu.
Misalnya Pupuan dengerin orang yang ngomong, oh ya, dia ngeliat tombol apa ini? Gimana? Lucu sepertinya.
Dipencet, lah kok mati. Iseng aja gatel tangannya kan, kita kan nggak tahu. Siapa tahu kita kan nggak tahu ya kan, kita nggak tahu. Dan tapi saya sedih, Pak, saya tuh belain Mbak Puan banget. Akhir-akhir.
Ini Mbak Puan itu, apalagi 2 hari ini ya, pas BBM naik ini banyak banget yang teriak. Kenapa Mbak
Puan nggak nangis di saat Pak Jokowi naikin BBM. Karena pada zaman Pak SBY, Bu Mega dan Mbak Puan itu
Nangis. Waktu itu. Bahkan kata Bu Mega, ada artikel ya, Bu Mega sempat ngomong gini, malam sebelum Pak SBY.
Naikin BBM. Kalau misalnya besok sampai Pak SBY naikin BBM.
Saya akan mengerahkan seluruh kader saya turun ke jalan untuk beli BBM malam ini. Kalau besok
Naik harganya. Sebelum naik. Besok naik harganya. Sebelum naik, sebelum naik, Sebelum naik. Makanya malam ini. Tapi yang jadi
Perhatianku juga, Bang ya. Masyarakat tuh banyak yang berdemo gitu. Kenapa Mbak Puan nggak nangis?
Kenapa Mbak Puan? Semuanya pada panik. Harusnya ya buat teman-teman Bapak juga di PDIP, Mbak.
Puan, Bu Mega nih, apalagi Mbak Puan ya. Betul. Ketika ada yang demo pada nanya kenapa Mbak Puan nggak
Nangis harusnya disikapi dengan tenang. Biar Mbak Puan bisa fokus surprise ulang tahun.
Jadi kita punya.
Solusi. Punya solusinya kalau misalnya masyarakat pada datang, kenapa Mbak Puan nggak naik, kenapa Mbak Solusinya adalah
Puan nggak nangis. Langsung aja Mbak Puan keluar. Hahaha. Gitu kan langsung selesai gitu. Betul, betul, betul. Masyarakat yang demo ngelihat, nah gitu.
Dong nangis. Karena sebenarnya ditunggu oleh mahasiswa adalah Mbak Puan nangis. Betul. Bukan BBM turun.
Kok, Pak, tenang aja. Turun sebenarnya. Yang ditanya Mbak Puan kenapa nggak nangis ya? Udah Mbak Puan nangis. gitu. Itu dia. Selesai masalah demo-demo. Dan aku juga
Memperhatikan ya. Mbak Puan tuh waktu datang ke sebuah daerah dia bakal beda bilang.
Benar. Siapa lagi? Oke. Siapa lagi kalau bukan Mbak Puan? Terakhir yang benar ini. Terakhir, ya. Live loh ini. Ya udah, yuk. Siapa lagi kalau bukan Giring. Aman kan, Pak? Emang dari situ aja. Aman dong, Pak. Aman dong, Aman, aman, aman, aman. Itu udah paling aman, itu udah paling aman, itu udah paling aman, Pak.
Emang cocok wanita jadi presiden? Cocok. Cocok-cocok aja. Cocok wanita jadi presiden. Cocok aja, Bang. Walaupun emang banyak bilang.
Takutnya wanita gampang ngambek. Nah, tapi saya belain buat para wanita. Wanita tuh ngambek kalau
Emang dikhianati. Biasanya begitu. Nah, kalau udah dikhianati tuh bakal lama ngambeknya, Dok.
Emang kenapa bisa begitu, Bang? Jangan tanya sama gua, tanya aja sama Bu Mega kenapa masih ngambek sama
Pak SBY. Kata dia, Bang. Ini aja kata gua lo, tadi kan tulis bareng di belakang. Saya nggak ikut, Bang, saya nggak ikut.
Nulis bareng nggak tadi tagihan, Pak? Saya nggak ikut. Dia full dia nulis sendiri itu, Pak. Masalah gini, kalau ngambek.
Itu kan wanita tuh punya kata kunci tiga. Biasanya begitu. Ini makanya jangan sampai kalau jadi
Presiden, wanita jadi presiden, kata-kata kunci ini dikeluarkan. Benar. Ada tiga. Kalau cewek lagi
Ngambek nih, nggak apa-apa, terserah dan pikirin sendiri. Biasanya begitu. Takutnya tiga kata ini.
Kebawa-bawa pada saat jadi presiden. Nah. Misalnya aku presiden wanita, dok. Ya. BBM naik, demo. BBM Naik, aku demo.
Mau demo ke aku wanita nih. Heh, Bu, BBM malah naik. Ibu kenapa? Ibu ada masalah sama kita? Nggak apa-apa.
Bu, ini BBM naik begitu, Ibu mau diam-diam begitu saja? Terserah. Bu, kalau Ibu begini terus kita
Harus ngapain? Kita harus berdemo terus. Pikirin aja sendiri. Oke. Demo Pak berbulan-bulan Pak itu.
Pak. Jadi bingung, jadi chaos. Betul. Nah, kalau kita bahas Pak Ganjar sebenarnya kita nggak punya.
Materi ya. Benar. Karena Pak Ganjar elektabilitasnya udah tinggi. Oh, ada satu, Bang.
Ada satu. Tadi udah aman loh ini loh. Tadi waktu itu Pak Ganjar itu sempat di podcastnya.
Deddy Corbuzier. Rame karena Pak Ganjar bilang dia nonton film dewasa. Lah emang kenapa kalau nonton film
Dewasa. Ih bang, menurut penelitian orang yang nonton film dewasa itu bisa jadi pelupa, bang.
Lah emang kenapa kalau pelupa? Ih, Bang, kalau misalnya Pak Ganjar menjabat dia lupa, takutnya dia lupa.
Dia jadi presiden. Takutnya kan begitu. Begitu. Misalnya kau Pak Ganjar, aku masyarakat, BBM naik. Pak Ganjar, Jalan, jalan di taman ini. Ya.
Pak Ganjar, BBM kok naik? Lah kamu siapa? Loh saya rakyat kan, Bapak kan presiden. Lah emang iya.
Takutnya begitu, Pak. Takutnya lupa gitu. Takutnya lupa. Tapi Dok, bukannya nonton dan nonton emang pejabat suka lupa.
Dengan rakyat. Kata Mbak Rifana. Kita komisi, terima kasih. Terima kasih Aldo dan juga Gian.
Aduh, ini promosinya kayak berkali-kali nih soal Mbak Puan Maharani. Ini Mas Arief dari tadi.
ketawa ketawa terus nih ketawa ketawanya gimana mas menikmati gak mas menikmati suara suara anak muda pemilih terbesar pemilih militer
Suara-suara anak muda, pemilih terbesar, pemilih.
menikmati suara suara anak muda pemilih militer
Sekaligus saya ingin menutup diskusi kita pada malam hari ini. Terima kasih sekali para narasumber yang sudah hadir.
Wasekjen PDI Perjuangan Mas Arief Wibowo, terima kasih sudah datang jauh-jauh dari Jember loh ini.
Terus habis itu ada Direktur Lingkar Madani Bung Ray Rangkuti, Ketua Ketum Kornas Ganjaris tuh.
Saya belum familiar nih Mas Eko Kuntadi dan yang terakhir Direktur Eksekutif LSI Mas Jayadi Hanan. Terima kasih sekali semuanya Bapak-bapak dan demikian.
Political Show untuk malam hari ini. Saya Rifana Pratiwi. Sampai jumpa pada episode berikutnya.